Guna menanamkan nilai persaudaraan dan kebersamaan,
Serta toleransi antar umat beragama sejak dini.
Sebuah sekolah dasar di Purworejo, Jawa Tengah.
Menggelar Pondok Ramadan.
Selain diisi dengan pemutaran film,
Acara juga dimeriahkan dengan kegiatan menggambar.
Dan membaca puisi bertema nilai toleransi.
Di tengah masyarakat Indonesia yang majemuk.
Banyak cara yang dapat dilakukan untuk menunggu.
Waktu berbuka puasa atau ngabuburit.
Sekaligus untuk menanamkan nilai persaudaraan dan kebersamaan.
Serta toleransi antarumat beragama sejak dini.
Seperti di Sekolah Dasar Mutiara Ibu di Purworejo, Jawa Tengah.
Yang menggelar Pondok Ramadan.
Selain berisi kegiatan keagamaan,
Kegiatan ini juga diisi menonton film kartun tentang toleransi.
Menggambar dan mewarnai bersama Sanggar Lukis Tanah Air.
Serta pembacaan puisi tentang toleransi.
Kegiatan pondok Ramadan itu terbilang cukup unik.
Karena digelar di sebuah sekolah dasar.
Yang latar belakang muridnya bermacam-macam.
Siswanya pun berasal dari berbagai agama dan suku yang ada di Indonesia.
Untuk memperkuat nilai toleransi.
Pihak sekolah sengaja menggandeng organisasi Gus Durian Purworejo.
Di mana selama ini sosok Gus Dur dikenal dengan nilai toleransi yang tinggi.
Di SD Mutiara itu ibarat maket Indonesia kecil di sini.
Ada anak-anak dari berbagai etnik, berbagai agama, berbagai suku.
Ada yang dari Papua, bahkan ada dari Sumatera.
Dari suku Batak dan lain-lain.
Nah, ini kita mau kenalkan bahwa.
Seperti yang tua-tua ini kita akrab.
Adik-adik kita sedini mungkin harus diajarkan.
Bahwa mereka bisa hidup bersama dengan orang-orang yang berbeda, bisa.
SD Mutiara Ibu Purworejo melakukan suatu kegiatan.
Yaitu yang dinamakan Pondok.
Ramadan dan Children Ministry.
Pondok Ramadan itu untuk yang beragama Islam.
Dan yang beragama Kristen, Katolik, Hindu, bahkan Buddha itu.
Latar belakang sekolah kami itu beragam.
Selain diikuti oleh siswa muslim,
Acara Pondok Ramadan ini juga diikuti sejumlah siswa non-muslim.
Diharapkan dengan cara ini, nilai-nilai yang diwariskan Presiden RI keempat itu.
Dapat diperkenalkan kepada anak anak sejak dini.
Heri Sugiarto, Purworejo, Jawa Tengah.